Rencana digelarnya Kongres Luar Biasa PSSI pada 18 Juli nanti.
Membuat 7 klub sepak bola yang mengaku telah dizolimi oleh PSSI.
Ketujuh klub yang dimotori oleh Persebaya Surabaya dan juga Arema Indonesia ini.
Meminta PSSI mengakui dan memulihkan hak mereka sebagai anggota PSSI.
Dengan semangat revolusi tata kelola sepak bola Indonesia.
Tujuh klub yang mengaku dizolimi oleh PSSI menggelar kesatuan aksi tuntutan.
Tujuh klub tersebut adalah Persebaya Surabaya, Arema Indonesia, Persibo Bojonegoro,
Persewangi Banyuwangi, Persema Malang, Lampung FC, dan Persipasi Bekasi.
Ketujuh klub tersebut keanggotaannya dikaburkan oleh PSSI.
Karena dianggap keluar dan memiliki dualisme kepemilikan klub.
Dimotori Persebaya Surabaya dan Arema Indonesia.
Ketujuh klub tersebut menggelar pertemuan untuk membahas tuntutan nasib mereka.
Pasca pencabutan pembekuan PSSI.
Dalam aksinya, ketujuh klub ini menginginkan sepak bola Indonesia kembali kondusif.
Dengan melupakan permasalahan masa lalu dan membuka lembaran baru.
Mereka juga berharap dalam kongres nanti.
Status ketujuh klub yang merasa dizolimi PSSI dapat dipulihkan kembali namanya.
Saya kira jelas tuntutan Persebaya itu.
Bahwa secara legalitas kalau tempo hari dibilang ada dualisme.
Hari ini sudah tidak ada dualisme.
Dan pemerintah dalam hal ini Depkumham.
Sudah mengakui bahwa yang memiliki sertifikat merek Persebaya adalah PT Persebaya Indonesia.
Ketujuh klub selanjutnya akan mengirim surat tuntutan kepada Presiden.
Agar mereka mendapat perhatian dan kembali diakui PSSI.